ini saya lagi di tempatnya buang
Memang kita menjadi himbauan dari Dinas.
Jakarta.
Ini saya lagi di tempat.
Balik ke tempat ini.
Ketiban formula ya.
Untuk menghormati.
Selama 2 hari.
Yaitu hari Jumat dan Sabtu.
Minggu sudah bisa.
Itu intinya itu.
Kenapa itu harus ditutup lagi?
Mengingat kita menghormati.
Kegiatan Formula E ini.
Karena kegiatan-kegiatan internasional.
Kalau dibilang keberatan ya.
Kalau memang sama-sama ya enggak juga.
Saya suruh libur yang lain enggak ya baru keberatan.
Ini kan sama-sama, jadi ya nggak keberatan.